Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Kamis pagi meresmikan Taman Bacaan di Kampung Kapasari, Surabaya.
Risma berharap peresmian taman bacaan ini dapat meningkatkan mutu pendidikan anak.
Karena semua buku yang disediakan gratis.
Satu di antara taman bacaan yang diresmikan Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Berada di RW 9 Kelurahan Kapasari, Surabaya.
Di taman bacaan ini, warga bisa mengakses secara gratis aneka buku bacaan anak-anak hingga dewasa.
Tapi yang paling banyak disediakan adalah buku bacaan untuk anak anak.
Mulai dari taman kanak-kanak hingga SMP.
Selain dapat mengakses gratis di tempat ini.
Anak anak juga bisa mengembangkan kreasi mereka.
Mulai membuat majalah dinding hingga belajar bersama.
Semua itu dilakukan pemerintah kota dengan tujuan agar Surabaya semakin menjadi kota ramah anak.
Di mana juga menunjang peningkatan mutu pendidikan.
Sekarang sudah ada 1.400-an lebih.
Ya sampai semuanya sudah ngerasa bahwa itu cukup.
Jadi saya pun dorong kita lihat.
Jadi kayak gini kenapa kita adakan taman bacaan, oh nggak ada ternyata gitu.
Selain anak-anak, di tempat ini juga tersedia buku bacaan untuk kalangan ibu rumah tangga.
Yang berkeinginan mengembangkan wirausaha.
Tempat ini sangat dibutuhkan untuk melayani anak-anak yang ada di sekitar wilayah TBM itu.
Jadi ini sangat strategis lah.
Dengan diresmikannya taman ini membuat anak-anak senang karena bisa belajar sambil bermain.
Terus ngapain aja ini tadi? Aku baca.
Saat ini di Surabaya terdapat 1.400 taman bacaan.
Pemerintah kota berencana akan terus menambah taman bacaan di sejumlah kecamatan.
Wahyu Pratama, Surabaya.